Dua orang saksi dihadirkan dalam sidang kedua kasus permohonan perubahan status jenis kelamin Ani Kasanah di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Mereka adalah Dr. Dodo Wikanto, spesialis urologi Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Kediri, dan perangkat Desa Selopanggung, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri.
Di hadapan Hakim Tunggal, Dr. Dodo Wikanto menjelaskan tentang kelainan hipospadia perineal pemohon.
Yang menyebabkan alat kelamin pria asal desa Selopanggung itu menyerupai organ seksual wanita.
Selain dari hasil pemeriksaan genetik dan kromosomnya yang menunjukkan sebagai laki-laki,
Remaja berusia 22 tahun itu juga tak menunjukkan sifat-sifat kewanitaan.
Seperti mengalami menstruasi ataupun tumbuh payudara.
Dokter juga memastikan kasus yang dialami Ani Kasanah bukanlah kategori transgender.
Sementara itu, saksi perangkat Desa Selopanggung Masruti Rohmatullah.
Lebih menjelaskan tentang kondisi ekonomi Anik Hasanah dari keluarga kurang mampu.
Seluruh biaya pemeriksaan serta serangkaian operasi yang dijalani Ani.
Berasal dari bantuan pemerintah serta para donatur.
Sebelumnya, Anik Hasanah mengajukan permohonan perubahan status jenis kelamin perempuan.
Ke Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Warga Desa Selopanggung, Kecamatan Semen tersebut juga mengajukan perubahan nama menjadi Anang Sutomo.
Kasus pergantian kelamin menjadi laki-laki ini juga pernah terjadi pada mantan atlet.
Bola voli putri nasional Aprilia Manganang.
Yang terlahir menderita hipospadia kategori serius.
Dalam sidang yang digelar secara virtual di Pengadilan Negeri Tondano 19 Maret 2022.
Permohonan Aprilia dikabulkan dan mengganti nama Aprilia Manganang menjadi Aprilio Perkasa Manganang.
Tim Liputan CNN Indonesia.